Ikannya udah siap. Ayo ah, sok makan, habisin. Ya, ikan deui, ikan deui, ikan deui. Sekali-sekali teh makan ayam bakar atuh. Asep, kuduna jadi budak.
Bersyukur masih bisa makan. Tuh lihat orang Jepang.
Makan ikan mentah, pinter lagi. Udah, tong loba ngomong, makan ya.
bus itu bukan kudang kudang tahu
Rezeki, Allah bisa marah loh. Ya udah, hari ini kita makan.
Ikan goreng ini. Besok Nini janji, Nini akan masakin ayam bakar kesukaan kalian.
sudah kalau gitu kita langsung ke sana
Jang, kenapa kau manggil kami kemari?
Aku teh mau nunjukin kalian sesuatu.
Ya, kamu dapat dari mana ini, Jang?
Tadi teh aku makan ikan bakar.
Tahu-taunya di dalamnya ada mutiara.
Memangnya kenapa pula?
Menurut aku, pasti ada yang naruh mutiara ini.
Aku teh jadi curiga.
Ada sangkutannya sama dua orang penjahat itu.
Bah, menurutku pasti penjahat itu akan beraksi lagi.
Selain peternakannya ayahnya Lingling, ada satu peternakan lagi.
Peternakan Bang Henry.
Kalau begitu, mulai besok kita akan jaga-jaga tempat Bang Hendrik.
Kita juga jangan.
Bye.
Udah lapar nih.
Eh, naon ieu teh?
Bukannya assalamualaikum, kalau kami minta makan.
Sekarang mana makanannya?
lagi kalau luas rasanya
Ya, pelan-pelan makannya ya. Jangan keselak.
ini masih ada kerjaan di depan
Sekarang kita akan main.
Kita mau pergi dulu ya.
Dadah. Ayo. Aduh.
Banyak PR. Jadi kerjain dulu.
PR-nya, baru boleh main.
Jadi kalian datang ke sini.
Membantu Abang Hendrik menjaga.
Tempat ini dari pencuri mutiara itu.
Betul itu, Bang. Selamat.
Ada Butet dan kawan-kawan.
Tempat abang aman dan tentram.
Biarkan kawan-kawan.
Tenang Bang Henry, selama ada
Tempat Bang Hendrik selalu.
Ama.
Ular, ular, ular.
Kok daun bisa jalan?
Siapa pula itu dan siapa dia?
Dengan begini kita bisa.
Mengawasi penjahat-penjahat iku.